Dan juga 11 tahun sudah bencana lumpur Lapindo terjadi dan saya akan ajak Anda untuk melihat kembali bagaimana sebenarnya proses perjalanan ini, persoalan juga ganti rugi.
Kemudian pada para korban yang masih belum selesai seperti apa kronologinya, kita akan lihat bersama di layar ini.
Kita akan lihat untuk pertamanya yaitu dari tahun 2006. Ini adalah awal mula kejadian semburan lumpur Lapindo.
Kita lihat pada tanggal 26 Mei 11 tahun yang lalu. Kita lihat bersama pada tanggal 26 Mei.
Ini Lapindo Brantas melakukan pengeboran sumur Banjarbaru di kawasan Porong Sidoarjo.
Kemudian selanjutnya ada 3 kali semburan yang terjadi pada bulan Mei ini, sehingga kemudian pada 1 Juni semburan kedua juga terjadi, semburan ketiga.
Hingga akhirnya pada tanggal 27 Juli ini adanya dilakukan dari pemerintah setempat yaitu snubbing unit untuk menghentikan semburan.
Namun berakhir pada 27 Juli dan pekerjaan unit ini, snubbing unit ini hanya dikerjakan selama 1 tahun saja.
Kemudian kita lihat pada 2007. Kita menuju ke tahun 2007 di mana Presiden Susilo Bambang Yudhoyono ini akhirnya mengeluarkan Perpres nomor 14 tahun 2007.
Tentang Badan Penanggulangan Lumpur Sidoarjo BLPS.
Dan pada Juli kemudian kita lihat dampaknya yang terjadi sepanjang setahun sejak 2000.
Kemudian di 2007 ini terjadi dampak yang luar biasa, puluhan pabrik tutup, kemudian 500 hektar sawah dan juga perumahan rusak.
Jiwa bahkan mengungsi dan 45.000 juga terdampak langsung dari semburan lumpur Lapindo.
Kita kemudian ke 2008, kita lihat di tanggal 8 Agustus ini Polda Jawa Timur kemudian mengeluarkan SP3 dan kemudian dilaporkan rata-rata semburan yang terjadi di tahun 2008 ini pada tanggal 30 Oktober.
Yaitu rata-rata 100 ribu meter kubik per hari.
Kemudian kita lihat 2009 ini terus berlangsung dan juga semburan kemudian terus dilaporkan oleh para warga yang terjadi di sana.
Yang ada di sana. Kemudian 2009 kemudian muncul kembali Perpres nomor 40 tahun 2009 tentang pengambil alihan penanganan lumpur di permukaan oleh Badan Penanggulangan Lumpur Sidoarjo.
Atau kita sebut dengan BPLS. Dan kemudian.
Rentan waktu dari 2009 hingga 2012.
Di tahun 2010 bahkan semburan meluber hingga ke Jalan Raya Porong.
Dan di tahun 2011 kita juga akan lihat bahwa kerugian langsung yang dilaporkan yaitu mencapai 50 miliar per hari.
Miliar rupiah per hari yang terjadi.
Dan ini juga kerugian tidak langsung bahkan 500 miliar per hari.
Ini artinya kerugian yang sangat luar biasa terjadi pada tahun 2012 yang juga dilaporkan.
Dan tidak hanya itu,
Kemudian di tahun 2013, kemudian kita lihat bahwa di tanggal 13 Maret ini warga kemudian mencoba untuk menghentikan pembuangan lumpur ke Kaliporong.
Dan juga para petugas di sana.
Dan di tahun 2014 atau setahun setelahnya, yaitu MK, setelah adanya aduan dari warga.
MK akhirnya mengabulkan gugatan pasal 9 ayat 1 huruf A Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2013.
yang harus dikaitkan dengan pemerintah
Yang harus membayar ganti rugi sebesar 781 miliar rupiah.
Kemudian di tahun 2015, kita lihat bersama Presiden Jokowi mendesak ganti rugi akibat lumpur Lapindo yang harus diselesaikan pada tahun 2015.
Dan juga kita lihat di tahun 2016 ini ternyata masih juga ada beberapa warga yang belum mendapatkan ganti rugi.
Dan Lapindo di bulan Januari 2016.
Lapindo Brantas berencana melakukan
Pengeboran sumur baru di lahan seluas 1 hektar di Desa Kedung Banteng, Sidoarjo.
Namun akhirnya pemerintah melalui Kementerian ESDM di sana juga akhirnya menghentikan atau memutuskan untuk menghentikan rencana tersebut.
Karena juga masih sangat trauma dengan adanya semburan yang terjadi pada 2006 silam dan juga 2010 yang sangat luas dampaknya.
Dan jika kita total selama 11 tahun ini dari 2006 hingga
Mengeluarkan dana sebanyak 7,6 triliun rupiah.
Dan ini tentunya masih ada 263 berkas dan juga nilai ganti rugi sebesar 64,1 miliar rupiah.